Kalau Jakarta ada Zita, ada Fasa, ada Eko. Ya tapi Eko kan calon menteri ya.
Oh, pilkada Jawa Barat ada Bima Arya udah deklarasi sama Desi ya.
Kalau Jakarta ada Zita, ada Fasa, ada Eko. Ya tapi Eko kan calon menteri ya.
Tapi kan Pak tadi ada di sini tiga-tiganya ngomongin juga nggak nih Pak soal pilkada?
Jadi kira-kira kalau koalisi di Pilgub DKI itu seperti apa sih Pak? Mungkin nanti Mbak Sita atau Mas
Jadi Mas Eko itu clue-cluenya mau ke mana sih Pak Jokowi?
Saya Iriana Mardanus, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, atau media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.